Selanjutnya, Mahkamah Kehormatan Dewan MKD DPR RI memutuskan bahwa anggota Komisi 9 dari fraksi PDIP Harvey Malaihollo.
Tak bersalah dalam dugaan menyaksikan video porno dalam rapat.
Harvey dinyatakan tak melakukan pelanggaran etik karena yang dilakukannya hanyalah sebatas ketidaksengajaan.
Wakil Ketua MKD Habibur Rahman memutuskan untuk menggelar pemanggilan kepada Harvey Malaihollo pada Kamis pagi.
Untuk meminta klarifikasi terkait dengan dugaan pelanggaran etik saat ia menyaksikan video porno dalam agenda rapat Komisi 9 DPR berlangsung.
Harvey dalam rapat mengklarifikasi bahwa apa yang dilakukannya adalah sebuah ketidaksengajaan dan sebuah kelalaian.
Saat membuka pesan singkat sehingga ia meminta maaf atas perbuatannya tersebut.
Dalam agenda pemanggilan yang hanya berlangsung 10 menit, MKD langsung memutuskan bahwa tak ditemukan objek kesalahan.
Dalam dugaan pelanggaran etik yang dilakukan Harvey.
Sehingga perkara ini tak dilanjutkan ke perkara pokok oleh MKD tanpa rekomendasi lebih lanjut. Pembukaan untuk HP tersebut.
Tidak dikenal dan tanpa disengaja. Ya, itu saja. Yang kedua, beliau mengatakan bahwa tidak ada unsur kesengajaan. Ya, dan kami tidak mengatakan itu kelalaian, ya, tidak ada unsur kesengajaan. Ini untuk menghadap kepada MKD dan saya sudah menceritakan kronologis kejadiannya, mengklarifikasi, dan saya pikir apa yang sudah dilakukan, apa yang sudah dibicarakan oleh Pak Junimart itu hasil dari pembicaraan kita hari ini. Mengklarifikasi. Ya.